Kamu yang jadi korban.
Kita mau balas dendam.
Malah disuruh diem.
Biar nggak terjadi perang.
Kita jadi korban terus.
Siapa yang bantu kamu?
Nyari orang yang hajar kamu.
Saya mau ketemu dia.
Cuma nolong waktu Kang Gobang udah rubuh di jalan.
Gak usah bingung.
Masih ada yang lain selain Diza.
Nana itu perempuan.
Nama Anda siapa?
Rifka adik saya.
Yang bantuin saya jualan kerudung.
Teteh juga cantik.
Saya mah enggak.
Pertanyaan mendasar yang harus kita jawab adalah.
Haruskah ada copet di dunia ini?
Sebab kalau tidak ada copet di dunia ini,
Untuk apa ada istilah copet berbagai bahasa di dunia?

Untuk apa seseorang jadi copet?
Buat nambah uang jajan aja.
Biar bisa bantu ngeringanin beban orang tua.
Kamu kuliah di mana?
Kuliah di jurusan apa?
Bisa di jurusan Kebon Kelapa Cicaheum.
Bisa di jurusan Kebon Kelapa Dago.
Bisa di jurusan Kebon Kalapa Ledeng.
Kamu mau nyopet di angkot jurusan mana saja?
Udah semester berapa?
Kamu hitungannya adalah mahasiswa semester pertama.
Kamu akan belajar teknik-teknik dasar mencopet secara berkelompok yang minimal terdiri dari dua orang.
Di mana salah seorang di antaranya akan bertindak sebagai copet.
Dan yang seorang lagi bertindak mengawasi.
Membantu memantau situasi dan melindungi.
Ada yang mau ditanyain nggak?
Yang dimaksud dengan melindungi itu apa?
Apakah kalau kita ditangkap polisi?
Copet yang lain bisa membebaskan.
Bukan seperti itu.
Kalau partner kita ketahuan.
Si korban berteriak, "Copet!"
Kemudian ada yang mau mengejar.
Kita akan melakukan gerakan yang tujuannya untuk.
Menghalangi atau menghambat si pengejar.
Kalau ada orang yang kalap.
Teman kita mau dihajar.
Kita akan melakukan tindakan yang seolah olah menenangkan.
Dengan memeluk orang tersebut.
Sambil berkata dengan tegas.
Sabar, jangan main hakim sendiri.
Iya, nanti kamu bawa kerudungnya 10.
Kamu bisa jual ke saudara.
Atau teman kuliah.
Tapi makin cepat lakunya,
Makin banyak lakunya.
Itu lebih bagus.
Oke, sekarang saatnya PKL.
Praktek kerja lapangan.
Dik dik mau lapor polisi.
Saya nggak setuju.
Biar dia bingung gimana mau laporannya.
Saya pernah ngerasa.
Saya jadi korban.
Kita cari pelakunya.
Kita cari otaknya.
Kita bikin tahu gimana rasanya jadi korban.
Saya juga pernah jadi korban.
Tunggu kabar dari saya.
jangan lupa subscribe channel ini
Ada urusan katanya. Saya minta tolong Kang Murad sama Kang Pipit standby di sini. Siap. Sebelum standby, gimana kalau kita
Makan dulu. Kamu orang lain lagi prihatin malah mikirin makan aja. Kamu orang lain lagi lapar.
Malah marah-marah aja. Kalau Kang Pipit mau makan dulu, biarin saya yang nemenin Kang Murad di sini.
Cari bos dik dik. Iya. Masih di rumah sakit.
Maaf, saya ada perlu sama Taslim. Dulu Bubun, saya, terus kamu yang jadi korban. Sekarang
Kang Gobang. Kita mau balas dendam, malah disuruh diem, biar nggak terjadi perang.
Tapi kalau kita diam terus, kita jadi korban terus. Iya. Siapa yang bantu kamu nyari orang?
Yang hajar kamu? Robi. Saya mau ketemu dia. Sebentar. Halo. Ya, Kang. Kopi. Siap.
Kita ke sana sekarang. Oke. Saya sama Taslim mau nyari siapa pelaku pembantaian Kang.
Gobang. Siapa otaknya? Terus bikin perhitungan. Mau ikut atau cuma denger ceritanya aja?
Ikut. Ayo. Motor kamu nggak dibawa? Enggak. Kenapa?
Lagi kurang selera makan. Kalau ada ambilin kicimpring yang udah digoreng buat ganjel. Harus.
Ini makanan kesukaan Kang Bahar.
Dari mulai zaman susah.
Sampai banyak duit.
Kesukaannya nggak berubah.
Akang lagi ada masalah?
Dari pagi Akang cuma duduk, diem.
Kelihatannya Akang lagi banyak pikiran.
Supaya bisnis kita maju.
Kok kamu tahu?
Mana dik dik?
Dalam.
tidak tahu di mana